Ya, deklarasi kami kembali menuai penolakan di Surabaya, Jawa Timur.
Bahkan tadi deklarasi barisan oposisi ini juga terpaksa dibubarkan oleh polisi.
Karena alasan tidak memiliki izin misalnya dan juga pertimbangan kondisi COVID-19.
Di mana banyak kerumunan.
Tapi sebetulnya bukan kali ini saja deklarasi kami menjadi kontroversi.
Dan juga diserbu oleh massa.
Di sisi yang lain, kami juga belakangan menyuruhkan untuk nobar film G30 SPKI.
Kami bahkan menyurati Presiden Joko Widodo.
Untuk mewaspadai bangkitnya neokomunisme atau PKI gaya yang baru.
Mengapa kami menghembuskan isu PKI?
Faktor apa yang membuat deklarasi kami justru menuai penolakan?
Kita akan coba bahas pada malam hari ini bersama dengan tiga narasumber.
Yang hadir dari luar studio bergabung.
Ada Bang Ray Rangkuti, pengamat politik yang juga Direktur Eksekutif 5.
Dan juga Bang Refli Harun, deklarator kami.
Dan kami masih menunggu konfirmasi, tadi sudah sempat bergabung.
Tapi kemudian ada gangguan teknis.
Mas Nusyirwan.
Jono, Ketua DPP PDI Perjuangan.
Jadi saya akan berangkat dengan dua narasumber terlebih dahulu.
Bang Refli, ini bicara soal deklarasi kami dan isu PKI yang dihembuskan belakangan ini.
Kita mulai dulu deh dari deklarasi kami yang menuai penolakan.
Ini menjadi dievaluasi tidak sih, Bang Refli?
Merasa ada yang salah tidak?
Mengapa kemudian deklarasi ini menuai penolakan dari beragam massa?
Atau justru juga Anda bertanya tanya, mengapa kemudian deklarasi seperti ini justru dibubarkan?
Ya, justru saya bertanya-tanya.
Kenapa ini kemudian menuai penolakan?
Apakah penolakan itu diorkestrasi?
Tetapi kalau kita bicara tentang kebebasan berpendapat, berserikat, dan lain sebagainya.
Lalu nanti kita akan hubungkan dengan COVID-19.
Maka kan sesungguhnya harusnya deklarasi seperti ini bagian dari hak azazi manusia.
Bahkan hak konstitusional.
Silakan saja mereka sampaikan deklarasinya.
Baik, kami ada gangguan komunikasi dengan Bang Refli Harun.
Ditahan dulu Bang Refli, kami akan coba perbaiki sambungan teleponnya.
Jadi saya akan ke Bang Ray Rangkuti.
Bang Rey, ini kita menunggu Bang Refli lengkap berbicara.
Tapi tadi kita dapat poinnya bahwa Bang Refli juga bertanya-tanya.
Sebetulnya agak agak bingung dengan penolakan ini.
Apa yang Anda lihat sih?
Bang Rey, dari rentetan penolakan deklarasi kami.
Sampai kemudian juga isu isu PK yang kembali dihembuskan.
Apakah ada yang salah atau sebetulnya ini terorkestrasi?
Yang tadi juga dipertanyakan oleh Bang Refli Harun.
Saya kira kalau menolak deklarasi organisasi seperti kami itu.
Jelas tidak diperkenankan ya dengan alasan apa pun.
Kecuali mereka misalnya mendasarkannya pada protokol COVID-19.
Jadi itu dua hal yang.
Jadinya bisa dibedakan.
Pada satu, bukan deklarasinya yang ditolak.
Tetapi mekanisme perhelatannya seperti apa.
Kalau seluruh acara itu misalnya dikelola.
Dengan tidak melanggar protokol COVID-19.
Kan tidak ada hak bagi siapa pun untuk melarang, mengganggu.
Ya kan, mengacaukan acara deklarasi yang dilakukan oleh kami.
Tidak boleh ada dua.
Karena itu bagian dari kebebasan warga negara berserikat berkumpul.
Dan menyatakan pendapat.
Tetapi selama tentu saja acara-acara seperti itu.
Berhubungan karena kita menghadapi situasi COVID-19.
Menyesuaikan diri atau tidak melakukan pelanggaran.
Terhadap ya prinsip-prinsip protokol COVID.
Tapi apakah sesederhana itu, Bang Rey?
Karena melanggar protokol COVID.
Kemudian menjadi alasan.
Untuk dibubarkan atau ditolak oleh sebagian kalangan?
Kalau tidak karena alasan itu, tidak ada alasan.
Satu-satunya alasan, makanya alasannya bukan pada deklarasinya.
Alasannya itu pada perhelatannya.
Apakah deklarasi itu dilakukan tetap dengan mengacu
Atas dasar prinsip protokol COVID-19 atau tidak.
Jadi ini dua hal yang berbeda.
Pelarangan itu karena acaranya sendiri.
Acaranya namanya deklarasi.
Saya kira itu jelas melanggar hak asasi manusia ya.
Dan juga sepantasnya kita mengkritik kebijakan itu dilakukan oleh siapa pun.
Tapi kalau mereka mendasarkan diri karena tidak sesuai acaranya dengan protokol COVID-19.
Nah, itu bisa kita perdebatkan.
Nah, di situlah pintu masuknya, uji.
Apa betul acara itu misalnya.
Tidak sesuai dengan prinsip-prinsip protokol COVID-19.
Kapasitas ruangan, jumlah orang.
Keberadaan tiap orang di dalamnya.
Dan tentu saja alat-alat yang lain.
Seperti misalnya hand sanitizer tersedia.
Atau cuci tangan.
Seluruhnya pemakai masker dan seterusnya.
Kalau prinsip-prinsip protokol COVID-19 ini dipenuhi.
Kalau ada tetap yang melakukan pelarangan terhadap acara yang seperti itu.
Ya saya pikir mereka yang dilarang itu dapat mempergunakan haknya untuk melakukan gugatan.
Bagaimana dengan kelompok masyarakat yang kemudian tidak sejalan dengan deklarasi atau pesan yang disampaikan ketika deklarasi kami itu?
Ini kan kemudian yang akhirnya banyak.
Kemarin saya baca juga.
Sejujurnya saya agak miris ya.
Karena cara-cara yang seperti itu sebetulnya tidak boleh lagi berkembang di era demokrasi seperti sekarang.
Dulu kita sering mengkritik cara cara yang dilakukan salah satu ormas agama tertentu ya.
Yang seolah olah menjadi aparat penegak hukum ya terhadap kegiatan kegiatan yang seperti itu.
Nah, di bidang politik juga kegiatan yang sama bisa terjadi.
Oleh karena itu, ya, kalau ada ormas-ormas, ya, apalagi ormas sipil.
Yang melakukan tindakan mencegah orang untuk mempergunakan haknya sebagai warga negara.
Ya tentu harus kita kritik bersama sama.
Baik, baik.
Jadi situasi yang seperti itu menurut saya sangat tidak patut.
Sebaiknya ya organisasi yang melakukan katakanlah misalnya pelarangan untuk melakukan aktivitas politik dari warga negara yang lain.
Itu harus meminta maaf kepada masyarakat secara
Atau jangan-jangan ini menjadi ada penolakan, ada kontroversi karena belakangan juga kami cukup kencang menghembuskan isu soal bangkitnya PKI.
Yang bahkan sampai menyurati Presiden Jokowi.
Tapi nanti dijawabnya nanti oleh Bang Refli Harun dari kami dan juga akan ditanggapi oleh PD Perjuangan oleh Mas Nusyirwan yang sudah bergabung.
Kami jeda terlebih dahulu.
Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Saya sapa dulu Mas Nusyirwan Sujono, Ketua DPP PD Perjuangan yang sudah bergabung.
Selamat malam, Mas Nusyirwan.
Selamat malam Mas, bisa mendengar suara saya?
Oke, baik. Ditahan dulu Mas Nusirwan. Saya akan ke Bang Refli Harun lagi.
Bang Refli, jangan-jangan kemudian karena kami belakangan mulai menghembuskan isu PKI ini, Bang Refli, ini kan sensitif di masyarakat ya.
Kenapa kemudian motifnya apa sih Bang sampai menyurati presiden untuk mewaspadai bangkitnya PKI ini?
Ya kalau jangan-jangan dilarang karena menghembuskan isu PKI, berarti yang melarang PKI dong.
Logikanya kan begitu.
Tetapi begini, sebenarnya kan jas merah ya, jangan sekali-sekali melupakan sejarah.
Jadi sebenarnya ini kan tindakan preventif.
Jangan sampai kemudian kita lupa bahwa ada sejarah kelam bangsa ini ya.
Yang namanya pemberontakan PKI itu sudah tiga kali kan.

Dan 65. Nah, generasi sekarang kalau dikaitkan dengan pelajaran sejarah misalnya, sepertinya tidak terlalu aware dengan bahaya-bahaya seperti itu.
Jadi motifnya untuk?
Cuma saya ini bukan orang yang pasti sama pendapatnya dengan Gatot Nurmantio misalnya.
Karena beliau ini dari TNI ya kan. TNI kan biasanya sangat peka sekali dengan hal hal seperti itu, bahaya laten dan lain sebagainya dan lain sebagainya.
Sementara kalau aktivis seperti saya dan Ray Rangkuti kan biasanya agak los-los saja.
Nah, inilah yang kemudian barangkali melatar belakangi.
Presidium itu menyampaikan surat. Jangan lupa yang menyampaikan surat itu presidium ya.
Presiden itu tiga orang, Gatot Nurmantio, Din Samsudin, dan Rohmat Wahab. Ya.
Dari NU, dari Muhammadiyah, dan dari TNI.
Nah, ketiga organisasi besar inilah ya, mantan TNI, kemudian Muhammadiyah dan NU inilah.
Yang menyurati Presiden Jokowi atas nama presidium kami.
Dan menurut saya ya baik baik saja toh.
Tidak ada salahnya kalau kita bersikap preventif terhadap bahaya laten komunis.
Karena dari pengalaman sejarah misalnya kita tahu bahwa saya pernah interview misalnya dengan Salim Said, bagaimana yang namanya Manikebu itu, manifestis.
Manifesto kebudayaan itu dibubarkan oleh Presiden Soekarno karena bisikan Nyoto.
Dan Nyoto waktu itu berada di inner circle kekuasaan.
Nah, bahaya inilah yang kemudian dikhawatirkan.
Bahwa ada barangkali laten komunisme yang bisa menyusup di circle kekuasaan dan bisa menggunakan tangan kekuasaan untuk menggebuk siapa saja yang tidak setuju dengan ide-ide kiri.
Oke. Anda mau Kan ada.
Radikalisme dan lain sebagainya.
Ide ide kanan kan digebuk tuh sekarang.
Anda mau mengatakan bahwa mungkin saja kemudian di dalam kekuasaan sekarang menyusup idealisme atau ideologi PKI tadi itu, komunis tadi itu?
Yang namanya ideologi kan bisa menyusun di mana saja, bisa di level society, bisa di level state.
Ya, karena itulah kemudian perlu diwaspadai kan.
Dan ideologi tersebut misalnya banyak orang berkeberatan mengenai undang-undang HIP.
Yang berusaha misalnya menempatkan sila ketuhanan itu menjadi downgrade.
Jadi ketuhanan yang berkebudayaan misalnya.
Nah, itu keberatan orang karena kalau kita bicara tentang sila ketuhanan yang Maha Esa, itu adalah mahkota dari Pancasila.
Jadi inilah sila yang merupakan penghulu dari Pancasila yang kemudian turun ke dalam sila-sila lainnya juga.
Sehingga ketika dia di downgrade ke dalam misalnya Trisila atau Ekasila,
Banyak yang kemudian berkeberatan karena sudah mengingkari Pancasila yang tanggal.
Oke, baik. Tahan di situ.
Satu contoh yang dikhawatirkan oleh presidium kami.
Ya, baik Bang Refli. Saya minta tanggapan dari Mas Nusyirwan dari PD Perjuangan karena juga yang mengkonsepkan soal RUU HIP tadi.
Dan soal isu PKI yang mulai dihembuskan lagi oleh kami sehingga juga di sisi lain juga ada penolakan di sana sini. Tanggapan Anda bagaimana, Mas Nusirwan?
Tampaknya beberapa pihak agak kesulitan mencari topik yang bisa ditampilkan pada kondisi saat ini.
Sehingga ungkapan atau katakanlah tema-tema klasik itu dimunculkan.
Meskipun apakah itu masih relevan atau tidak.
Itu tampaknya menjadi hal yang tidak terlalu penting.
Tapi saya melihat bahwa ya hal-hal yang lain yang seharusnya mungkin untuk mensupport pada kondisi COVID, pandemi COVID pada saat ini tentunya itu lebih prioritas ya.
Tapi tampak-tampaknya ini juga menjadi kesempatan.
Timing yang tepat untuk mencari, mengungkap hal-hal yang sebetulnya mungkin sudah tidak waktunya lagi.
Tapi tampaknya mengalami kesulitan.
Tema apa yang akan saya gunakan untuk melakukan koreksi, ya tapi itu kan hak setiap pihak untuk mengungkapkan itu untuk disampaikan.
Tapi tentunya rakyat pun.
Meskipun Bang Refli tadi mengingatkan soal sejarah, tentunya juga rakyat juga tidak terlalu.
Apa namanya, sudah memahami ya, nggak perlu terlalu membuat sebuah kekhawatiran-kekhawatiran, memunculkan hal-hal baru yang
yang sebetulnya itu tidak
Yang sebetulnya itu.
Tidak.
Tidak pada masanya lagi saat ini.
Tapi demikian pula tampaknya itu tadi sekali lagi saya katakan itu adalah sebuah.
Pencarian tema yang mungkin masih bisa digunakan untuk koreksi ataupun katakanlah kritik.
Oke, Anda mau mengatakan bahwa tidak ada topik yang lain yang bisa dimunculkan kepada masyarakat selain topik soal isu PKI bangkit tadi itu?
Meskipun bahaya laten tadi seperti ini harus tetap diwaspadai kalau tadi Bang Refli Harun katakan, Mas Nusirwan.
Bahaya laten itu kan tinjauannya Bang Refli atau teman-teman tersebut.
Bahaya laten saat ini dengan bahaya laten pada masa lalu kan berbeda.
Jadi tentu, tapi itu kita juga tidak bisa mencegah kreativitas untuk mencari tema.
Ya, kan juga nggak boleh melarang orang berpikiran untuk mencari tema yang apa yang akan digunakan.
Tapi menurut kami tidak perlu dikhawatirkan karena soal pemahaman-pemahaman tersebut.

Ini juga rakyat tidak terlalu terbelakang sekali.
Sudah cukup. Latihan demokrasi sejak pasca reformasi sudah kesekian kalinya dilakukan.
Dan itu sudah sangat mencerminkan aspirasi itu dilakukan.
Pemilihan langsung dan sebagainya itu sudah, bahkan kategori demokrasi di Indonesia itu sudah demikian tinggi.
Bahkan beberapa pihak mengatakan melebihi daripada asal muasal demokrasi.
Mas Nusirwan, kalau bicara soal aspirasi, soal demokrasi, mengapa kemudian ada penolakan dari sejumlah kelompok setiap ada deklarasi kami di berbagai wilayah, Mas?
Sama saja dengan deklarasi tersebut tidak bisa dicegah, termasuk di antaranya apabila ada yang menolak.
Tentunya kita tidak bisa kalau katakanlah tadi adalah kebebasan berpendapat, apa yang tadi dikatakan.
Tentu ya berpendapat untuk melakukan ungkapan itu ya seimbang dengan apabila ada yang tidak menghendaki.
Itu sama-sama harus kita hargai.
Antara yang mengungkapkan dengan yang keberatan, yang menolak.
Meskipun kami juga tidak begitu paham dari aspek di sebelah mana ini yang baik yang menolak.
Kita kan juga tidak melakukan langkah langkah untuk atau katakanlah memberikan ruang hal.
Bang Refli, tidak ada topik lain.
Bang Refli, tema yang lain, mencari-cari tema sehingga menggunakan isu PKI lagi.
Iya, kalau kita lihat RUU HIP itu kan bukan tema yang mengada-ngada ya.
RUU HIP itu real, jelas, dan ditolak oleh semua komponen bangsa.
Hampir semua komponen bangsa menolak RUU HIP.
NU menolak, Muhammadiyah menolak, kemudian kelompok-kelompok masyarakat juga menolak.
Jadi karena itu real ya, itu sesuatu yang real.
Yang kedua adalah kita ini kan 24 hours, 24 jam ya. Tidak mungkin kan kita bicara COVID, COVID, COVID terus kan.
Kalau misalnya bagaimana menangani COVID-19 dan lain sebagainya, tentu itu level state.
Levelnya negara. Masyarakat bisa berpartisipasi, memberikan bantuan, menjaga jarak, dan lain sebagainya. Itu.
Itu partisipasi untuk setiap program pemerintah.
Tetapi kelompok kelompok masyarakat kan punya concern, punya agenda, punya keinginan, punya pendapat, punya opini sendiri.
Nah, kebetulan saja yang sekarang ini karena menjelang G30 SPKI, peringatan pemberontakan G30 SPKI.
Maka tema yang diusung adalah tentang PKI, kan begitu.
Tapi ketika misalnya ada pelarangan pelarangan ini, itu, dan lain sebagainya, tema yang diusung adalah kebebasan berpendapat dan demokrasi.
Saya kira kalau kita lihat dari deklarasi kami dan 8 tuntutan itu temanya bervariasi sekali.
Hanya memang tema PKI ini momentumnya saat ini lebih.

oke atau jangan jangan karena mencari momen saja ini bagaimana

Kenapa? Mencari momen saja ini.

Tidak hanya gini, mengingatkan orang itu harus dengan momennya kan.
Sama saja ketika Idul Fitri kita berefleksi mengenai makna Lebaran, ya kan.
Ketika 30 September kita berefleksi tentang bahaya komunisme.
Ketika ibadah haji kita mengingatkan pada pentingnya haji dan lain sebagainya dan lain sebagainya.
Jadi momentum itu penting bagi kita untuk mengingat.
Tapi sekali lagi.
Masing-masing orang kan punya pendalaman.
Yang berbeda. Kalau ditanyakan kepada saya.
Saya punya pendalaman yang berbeda dibandingkan.
Gatot Nurmantyo. Karena yang bersangkutan.
Pernah menjadi Panglima TNI.
Kalau Refli Harun, Ray Rangkuti kan aktivis saja.
Jadi hal-hal yang
Berbeda, tapi kita hargai saja. Hanya.
Jadi tidak benar kalau kemudian.
Ini mencari-cari tema saja.
Atau kehabisan tema, kehabisan topik.
Bang Ray, Bang Refli Harun.
Kalau mencari cari tema.
Saya dikasihkan ke saya tema.
Tentang pemerintahan Jokowi itu dari A sampai Z.
Politik, sosial, ekonomi, budaya.
Di mana kelebihannya, di mana kekurangannya.
Kalau kita bicara law enforcement, penegakan.
Hukum misalnya, wah, penegakan hukum kita.
Kalau kita bicara tentang korupsi.
Misalnya tentang pelemahan.
KPK tentang Febri Diansyah.
Yang mundur, wah banyak sekali tema-tema yang.
Kita bisa usung. Karena momentumnya.
Saja kebetulan saja sekarang kan.
Oke, jadi kebetulan karena.
Momentumnya mau tanggal 30 September.
Sudah tersambung secara audio.
Dengan Mas Nusirwan?
Bukan mencari-cari tema RUHIP.
Menurut Bang Refli tadi jelas banyak ditolak oleh.
Kalangan masyarakat dan ini memang momentumnya.
Pas kalau membahas soal G30 SPKI.
Ya tadi kan.
Awalnya saya menanggapi hal tersebut.
Karena Bung Refli.
Mengatakan bahwa ini.
Kita harus tetap waspada terhadap.
Bahaya laten. Topiknya kan.
Itu. Jadi saya katakan.
Bahwa memang bahwa tampak-tampaknya.
Bang Refli sendiri mungkin.
Pemikir utama di situ mungkin.
Ya cari yang lain lah. Mungkin kalau misalnya.
Publik yang berkaitan.
Dengan kelemahan-kelemahan yang lain.
Kita punya saluran. Jangan salah.
Bung Refli, bahwa Anda yang
Sebagai seorang yang sangat paham.
Proses saya tadi sudah.
Awali bahwa pasca reformasi itu.
Kita ini kan sudah melewati.
Presiden yang langsung.
Kemudian kalau pemilu legislatif.
Ya sudah berlangsung langsung.
Itu sudah cukup lama berkali-kali.
Berkaitan dengan beberapa aspek yang
Anda sampaikan itu tentunya ada.
Waktunya dan salurannya.
Teman-teman sangat paham.
PDI Perjuangan tentu berpijak.
Aspek kegiatan yang memang.
Konstitusional ya, karena dari
Sejak dahulu kita memang sudah melewati.
Baik pada masa yang
Memang kita ada.
Di kekuasaan maupun tidak.
Pada kekuasaan. Kita lakukan.
Dengan cara konstitusi.
Jadi kalau kelemahan yang tadi kan.
Katakan bahwa banyak.
Aspek yang lain pun juga banyak.
Kelemahan yang kita bisa kritik.
Tadi katakan bahwa sebenarnya.
Saluran itu kan sudah tersedia.
Dan itu saluran-saluran.
Apakah itu sekarang kurang?
Atau lebih, ini adalah proses.
Yang kita jalani selama proses demokrasi.
Yang berjalan ini.
Sesuai dengan konstitusi yang kita.
Yang lain pun itu.
Seperti yang tadi kelemahan-kelemahan yang dikatakan.
Memang itu mungkin diungkap.
Tapi menurut saya itu sudah ada.
Saluran yang bisa dilakukan.
Pada masa periode saat ini.
Pasca reformasi berbeda dengan pada
Jadi perlu tidak Mas Nusirwan untuk kemudian.
Kelompok seperti kami ini.
Mengingatkan, membawa kembali.
Isu PK ini perlu tidak?
Mengingat momentum mau tanggal 30 September.
Tentu kalau itu ya masing-masing.
Bung Refli tentu akan mengatakan karena itu adalah.
Masih bisa digunakan pada.
Pada posisi saat ini.
Ya mungkin dianggapnya oleh.
Bu Refli dan teman-teman masih perlu.
Tapi kalau menurut saya.
Sudah tidak relevan lagi.
Saya akan ke Bang Ray Rangkuti untuk
Memberikan tanggapan dan juga membahas soal.
Kemudian isu PKI.
Dan juga kontroversi deklarasi kami ini.
Dari apa yang terjadi fenomena belakangan ini.
Kita akan bahas sejenak, kami akan segera kembali.
Memainkan isu PKI lagi apakah masih relevan?
Atau tidak, atau ada motif apa yang Anda baca?
Dari isu ini misalnya?
Saya baru saja membaca.
Hasil survei yang dilakukan oleh.
Di mana dalam survei itu dinyatakan.
Orang yang percaya bahwa PKI itu.
Tapi 13%
Itu bagi organisasi baru seperti kami.
Tentu saja besar ya.
Mana kami jadi perhatian gitu.
Karena 13% itu ya.
Bukan kecil, itu besar juga.
Untuk organisasi sebesar.
Jadi mencari perhatian.
Itulah isu.
PKI ini menurut saya dimainkan.
karena secara politiknya jadi mencari perhatian
jadi mencari perhatian
Baik, pertama.
Ber.
Berbiaya murah ya.
Muncul banyak.
Saut-sautan dari 13% itu.
Nah, yang kedua.
Dengan sendirinya akan jadi bahan perbincangan.
Dan kalau yang beban perbincangan.
Itu menguntungkan secara politik.
Biayanya murah, efektivitas untuk menjadikan kita populer itu.
Saya kira akan tetap dimainkan.
Dalam semua perhelatan politik.
Baik untuk pemain baru.
Saja maupun pemain lama.
Oke, tapi untuk kelompok seperti kami ini.
Menurut Anda menggunakan isu PKI gimana, Bang?
Apanya yang bangkit dari PKI?
Kita nggak tahu.
Nggak ada penjelasannya.
Kira kira apa yang mau dilakukan oleh pki?
Dengan situasi kayak begini.
Cara yang demokratik.
Hampir 70-80% rakyat setuju dengan Pancasila.
Begitu undang-undang HIP.
Tadi misalnya mau dibuat.
Semua orang marah ya kan.
Nah, kira-kira apa yang mau ditargetkan oleh PKI?
Kalaupun mereka bangkit.
Kekuasaankah melalui sistem elektoral ini?
Diskusi diskusi yang kayak begini.
Karena memang tidak dimunculkan itu.
Karena memang itu bukan target.
Targetnya itu ya.
Ya, sehingga dengan begitu.
Jangan mendiskusikannya secara ilmiah.
Tapi diskusi saja bahwa.
Itu tadi ada nuansa.
Hanya yang bangkit nggak tahu.
Situasi kita seperti sekarang.
Dengan rencana kebangkitan PKI.
Mau ngapain juga.
Kita juga nggak tahu.
Oleh karena itulah.
Boleh-boleh saja tetap.
Kita yang sekarang ini kan.
Romantisismenya yang muncul gitu loh.
Bahwa PKI itu pernah.
Ada 7 jenderal kita yang.
Tidak pernah kita lihat pergerakannya.
Kecuali tentu saja.
Di kalangan akademisi.
Misalnya apa gitu?
Saya sih sebetulnya bisa berharap.
Misalnya membuka lagi diskusi soal.
Gerakan 30 SPK itu.
Benar benar didalami oleh.
Apa kekuatan mereka?
Pki dapat melakukan.
Gerakan. Baik.
Ya, apa katakanlah gagasan.
Di antara kelompok-kelompok ini.
Kami, menurut saya.
Memiliki satu isu khusus.
Kalaupun mau tetap dipakai.
Karena PKI bangkit itu.
Tanpa kita pernah bisa.
Apanya yang batik?
Tujuannya apa?
Yang kayak begini.
Apa yang mereka mau kerja.
Kita nggak pernah tahu tuh.
Mungkin karena itulah.
Saya sendiri sih berharap.
Perdebatan soal kami.
Pki ini di dalam.
Landscape yang kita sebutkan.
Termasuk juga begini.
Tidakkah kemudian ini menjadi bahan evaluasi?
Bahwa kalau memainkan isu seperti ini juga bisa.
Kembali memicu konflik horizontal misalnya di masyarakat.
Berkaca lagi soal penolakan penolakan yang terjadi.
Di dalam deklarasi kami di berbagai wilayah, Bang Refli.
Bentrok dengan PKI kan nggak ada masalah.
Kalau memang ada yang mengaku PKI lalu kita bentrok kan nggak ada masalah kan.
Baik.
Pak Nusirwan maupun Bung Ray Rangkuti pasti nggak baca itu 8 tuntutan kami ya.
Jadi ketika deklarasi kemarin kami itu menyampaikan 8 tuntutan.
Dan soal komunisme itu hanya bagian kecil dari poin ke-6 dari tuntutan tersebut.
Jadi tema besarnya ekonomi, sosial, politik, hukum, dan lain sebagainya.
Jadi, nah cuma masalahnya media massa ini kan selalu mengutip hal-hal yang sifatnya populis, yang populer.
Ketika deklarasi itu kan kita tidak menyebut hanya soal komunisme saja.
Di Surabaya juga tidak begitu.
Nah, ketika kemudian presidium mengirim surat kepada Presiden Joko Widodo.
Itu soal momentum sekali lagi.
Tapi ketika 18 Agustus kemarin deklarasi.
Itu 8 tuntutan yang disampaikan dan itu 8 tuntutan itu sudah saya replikasi.
Ke dalam kanal YouTube saya dan lain sebagainya.
Cuman masalahnya kita ini kan masyarakatnya hidup dalam apa ya?
Apa yang bisa dia tangkap saja.
Dan media juga begitu kan, selalu mencari angle yang kira-kira bisa bikin rame.
Nah, yang bikin rame sekarang ini adalah namanya Gatot Nurmantyo dan isunya PKI.
Karena Pak Gatot juga menyampaikan isu itu ke masyarakat, Bang Refli.
Dua itu aja.
nah termasuk rai rangkuti
Termasuk Ray Rangkuti. Kita katakan.
Padahal banyak sekali yang lain kan begitu.
Mana pun mau mengangkat isu dalam ini yang kayak begitu.
Cuma, apakah tidak ada perdebatan yang lebih
Dari sekedar menjelaskan bahwa PKI bangkit gitu loh.
Oke, oke, baik, baik.
Bagaimana mau berdebat secara substantif?
Baru deklarasi saja dilarang. Itu maksud kita.
Jadi berdebat secara substantif itu bisa.
Seperti apa aja kira-kira bangkitnya?
Itu yang kita maksudkan.
Tahan di situ.
Di isu yang dengan bangkitnya PKI.
Saja kita paham bahwa kami itu membawa 10 isu.
Tahan di situ Bang Rey dan juga Bang Refli.
Saya ke Mas Nusyirwan.
Mas Nusirwan, dari Anda bagaimana menghadapi sebagai PD Perjuangan.
Partai pemerintah menghadapi isu seperti ini?
Yang tentu dialamatkan bahkan disuratkan kepada Presiden Joko Widodo.
Bahkan belakangan juga ada seruan untuk menonton nobar.
Halo, jadi tentu bahwa karena kalau PDI Perjuangan itu sudah melewati proses sejarah panjang.
Saya sudah katakan, baik pada saat sebelum reformasi maupun setelah reformasi.
Kita itu sudah mengalami berbagai macam hal cobaan maupun perjalanan yang demikian panjang.
Dengan melalui
Jadi kalau mohon maaf bagi kawan-kawan yang mungkin ada perbedaan dengan apa yang sudah dilakukan oleh pemerintahan pada saat ini.
Kami cukup tidak terlalu.
Ya, tenang-tenang saja lah.
Artinya itu nanti tentu ada waktu, ada masanya.
Saat untuk sampai kepada hilang sendiri atau katakanlah tenggelam demikian.
Mohon maaf karena kita tentunya melewati kejadian-kejadian itu sudah bermacam-macam ya.
Catatan-catatan itu sudah cukup.
Ya ini kan.
Kami atau katakanlah rekan-rekan Mas Bang Refli ini.
Ini hanya salah satu dari sederetan sekian panjang bertahun-tahun yang kita alami.
Jadi itu kita sudah cukup mempunyai pengalaman lah ya menghadapi berbagai kondisi tersebut.
Sehingga tentu kaitannya kami bagaimanapun tetap bahwa harus menjaga.
Pemerintahan Pak Jokowi apa pun kondisinya.
Itu tetap kita harus lakukan.
Oke, artinya kalaupun ada surat ataupun ajakan atau menghimbau untuk mewaspadai bahaya PKI komunis,
Ditanggapi juga harusnya dengan santai-santai saja, Mas Susirwan.
Kalau misalnya kaitannya dengan apa namanya memberikan imbauan ya boleh-boleh aja.
Kenapa nggak boleh? Kan ya apa namanya?
Ringan-ringan saja lah.
Dihimbau sama Bang Refli, kan Bang Refli dulu juga pernah bersama saya, tapi nggak tahu nih.
Periode kelatihan.
Mas Nusirwan, Bang Rey, dan juga Bang Refli, menarik sekali, tapi sayangnya durasi kami sangat terbatas.
Jadi kebersamaan ini harus kami sudahi.
Mudah-mudahan ini menjadi diskusi yang menarik dan juga pembahasan yang bisa.
Bagaimana mau diskusi sebentar aja durasinya terbatas.
Lain kali kita tambahkan lagi Bang Refli.
Terima kasih banyak Bang Refli Harun, Bang Ray Rangkuti, Mas Nusyirwan sudah bergabung bersama dengan kami pada malam hari ini.